Persija merayakan ulang tahunnya yang ke-92 dengan tema Belong Together di lapangan NYTC Sawangan.
Tema Belong Together menjadi harapan untuk para tim, fans Jakmania, dan masyarakat Jakarta untuk lebih kuat mendukung satu sama lain.
Perayaan hari ulang tahun Persija dihadiri beberapa pemain legendaris, petinggi klub dan senior seperti Bambang Pamungkas.
Turut hadir Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk memberi kata sambutan melalui konferensi video.
Yang pertama saya ucapkan selamat ulang tahun dulu buat kita, buat klub kebanggaan kita, Persija Jakarta.
Tentunya semoga di usia yang udah 92 tahun ini kita semakin dewasa, semakin solid juga.
Dan tetap menjaga kekompakan kita.
Karena bagaimanapun antara pemain, supporter, dan manajemen kita harus bersinergi untuk mencapai cita-cita kita itu sih.
Semoga ke depan cita kita bisa tercapai.
Meski di tengah pandemi COVID-19, pihak klub akan tetap merayakan ulang tahun Persija yang ke-90.
Dengan menyalakan lampu oranye dan merah di 7 titik sekeliling Jakarta.
Sebenarnya acara ulang tahun Persija kali ini banyak sekali agenda yang kita sudah canangkan.
Tapi karena memang izin tidak didapat, kemudian dengan adanya keterbatasan dan protokol kesehatan.
Dilarang untuk banyak-banyak dihadiri oleh para peserta.
Dan kali ini yang bisa kita lakukan dengan mengorange merahkan Jakarta.
Salah satunya akan ada lighting besar di jembatan penyeberangan GBK.
Kemudian ada di Terowongan Kendal, JPO Polda Metro Jaya.
Kemudian JPO, jembatan penyeberangan orang di Ratu Plaza.
Di Bundaran HI, kemudian di Lapangan Banteng, Patung Pemuda, dan yang terbesar ada di Monas, Tugu Monas.
Ya, tentunya ini merupakan satu bentuk kemeriahan dan sukacita.
Ucapan syukur kita kepada masyarakat Jakarta atas ulang tahun kita yang ke-92 ini.
Perayaan ulang tahun Persija yang
Biasanya meriah, kini cukup dihiasi dengan kelipan warna oranye dan merah.
Di sejumlah monumen di ibu kota Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.